Anda kembali di CNN Indonesia News Report.
Yogyakarta menjadi kota pertama kirap obor Asian Games pasca penyatuan api abadi dari India dan Mrapen.
Grobogan, Jawa Tengah pada Rabu malam di Candi Prambanan.
Menteri Luar Negeri Retno Marsudi menjadi pelari pertama yang membawa obor tersebut.
Obor diserahkan Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta, Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10.
Yang juga Raja Keraton Yogyakarta.
Api ini sebelumnya diinapkan selama semalam di Keraton Yogyakarta.
Retno Marsudi berlari dari keraton ke alun-alun utara.
Lalu menyerahkan obor kepada Kapolda DIY.
Brigjen Pol Ahmad Zofiri di Alun-Alun Utara.
Dari sini api kemudian dibawa berkeliling Indonesia dan Solo menjadi kota tujuan selanjutnya.
Kenapa saya yang dipilih? Saya nggak tahu ya.
Tapi memang sudah bicara cukup panjang dan saya kira.
Karena saya pernah kuliah di sini, besar di sini dan sebagainya.
Mungkin itu yang salah satu menjadi dasar.
Dan juga karena waktu juga kan.
Cocok-cocokan waktu kan juga tidak mudah.
Misalnya kemarin seharian saya berada di Istana Bogor karena ada Presiden Mikronesia.
Kemudian ada rapat, dan baru malam late sekali saya baru tiba.
Nah, ini setelah berlari saya harus kembali ke Jakarta lagi.
Penyatuan api obor dari India dan Mrapen menandai dimulainya perjalanan api obor Asian Games.
Yang akan dibawa berlari mengelilingi 18 provinsi.
Dan untuk mengetahui berita selengkapnya, kami bergabung bersama koresponden CNN Indonesia.
Hendrawan Setiawan di Yogyakarta.
Selamat siang, Hendrawan.
Bagaimana kemeriahan pawai obor di sana dan juga apa rangkaian acara kirap api Asian Games untuk hari ini?
Pawai obor di kota pertama.
Di Yogyakarta cukup meriah, Ila.
Tadi dimulai pada pagi hari sekitar pukul 7 waktu Indonesia Barat.
Dan berkeliling kota Yogyakarta sekitar 10 km.
Dan tadi berakhir di Tugu Palputi sekitar pukul 9.30 waktu Indonesia Barat.
Dan di Yogyakarta sendiri ada 23 titik di mana obor ini diberikan kepada pelari-pelari berikutnya.
Ada yang berasal dari kalangan atlet, ada juga artis dan juga beberapa warga.
Masyarakat yang lain yang mempunyai prestasi di bidangnya masing-masing.
Dan tadi terakhir dibawa oleh Sekretaris Inasgoc dan diberikan kepada wali kota.
Yogyakarta maksud saya, Haryadi Suyuti, dan sekitar pukul 10 waktu Indonesia Barat.
Sudah meninggalkan kota Yogyakarta dan menuju ke kota berikutnya, yaitu di kota Solo, Jawa Tengah.
Informasi yang kami peroleh saat ini masih belum sampai di Kota Solo.
Nanti di Kota Solo akan sampai di
Tugu Makuto yang dulu dibangun oleh Jokowi ketika masih menjabat sebagai wali kota Solo.
Dan setelah itu akan berkeliling kota Solo menuju ke Brigjen Slamet Riyadi yang merupakan jalan protokol di kota Solo.
Dan kemudian menuju tujuan akhir yaitu di Pendapi Gede, Balai Kota Surakarta.
Dan ada 20 titik di mana nanti akan ada pergantian pelari.
Dan api ini akan diinapkan.
Malam di kota Solo dan besok akan dibawa ke Blitar lewat Malang pukul 6 dari Solo, Jawa Tengah.
Hendrawan, jadi titik-titik api ini juga simbol-simbol ataupun ada juga monumen-monumen sejarah begitu ya, Hendrawan.
Selanjutnya kemarin ini api kan berasal dari Mrapen.
Sebenarnya kenapa api kemudian diambil dari Mrapen sendiri, Hendrawan?
Ya, ada dua sumber api sebenarnya.
Yaitu yang pertama di New Delhi, India.
Kita ingat bahwa Asian Games pertama itu dimulai dari India pada tahun 19.
Dan setiap Asian Games selalu mengambil api dari sana menurut informasi yang kami peroleh dari Wakil Presiden Jusuf Kalla ketika kemarin memberikan sambutannya.
Dan kita tahu sumber api abadi Mrapen di Grobogan, Jawa Tengah juga selalu diambil untuk melakukan berbagai acara.
Baik acara sport atau olahraga maupun acara misalnya acara keagamaan misalnya.
Api menunjukkan adanya semangat.
Semangat bagi Indonesia ada dua yang disampaikan kemarin, yaitu semangat sebagai penyelenggara.
Karena adalah penyelenggaraan kedua yang terjadi di Indonesia sekitar.
Karena sekitar 20 tahunan lebih tidak pernah diadakan di Indonesia acara Asian Games ini.
Dan yang kedua adalah semangat bagi para atlet supaya mereka bisa mencapai target yang ditargetkan oleh pemerintah, yaitu menjadi 10 besar di Asian Games ini.
Tadi malam sempat Wakil Presiden Jusuf Kalla mengatakan cabang olahraga apa saja yang akan menjadi andalan Indonesia.
Dan Jusuf Kalla mengatakan masih rahasia karena ini merupakan strategi supaya negara lain tidak tahu cabang olahraga apa saja yang menjadi andalan kita untuk memperoleh emas di Asian Games mendatang.
Baik, terima kasih atas laporan Anda, Hendrawan dari Yogyakarta.